Aduh, Clara mana sih?
Apa dia udah balik ke rumah?
Clara di mana sih?
Sekarang lo jelasin ke gue.
Dan lo paksa dia pergi dari situ.
Emang lu perempuan gak bener.
Sama kayak ibu lu.
Gue juga pengen pergi dari sini, tapi gue gak enak sama Clara.
Ngapain lu mau taruh foto di meja gue?
Mau nyelidikin gue?
Lagi meeting kali ya.
Aku
Aku
Ngapain kamu simpan foto-fotonya Putri?
Raja simpen foto-foto lo ini buat apa?
Dan sekarang kalian berduaan.
Jujur sama gue.
Jujur sama gue.
Kalian berdua ini ada hubungan apa?
Apa kalian ini udah.
Udah kenal lama?
Ya Allah, ini aku bingung banget.
Apa ini waktu yang tepat?
Buat aku ngasih tahu Clara yang sebenarnya.
Ini salah aku.
Aku emang nyuruh orang untuk nyelidikin dia.
Karena aku mau tahu.
Untuk apa? Dan motifnya apa?
Dia berteman sama kamu?
Kamu peduli sama aku.
Kemarin-kemarin kamu gak pernah peduli sama aku.
Sekarang tiba-tiba kamu peduli sama aku.
Kamu cari tahu detail tentang temen aku gitu.
Atau jangan-jangan kalian berdua saling suka?
Clara, bukan seperti itu.
Kamu kan tahu selera aku, sayang.
Mana mungkin aku sama perempuan seperti dia.
Nggak tahu dianya sendiri.
Apaan sih lo?
Jangan sekolah.
Apa? Dan lagi.
Gue gak bisa cerita sekarang.
Gue kecewa sama lo.
Clara harus berhak tahu siapa sebenarnya.
Clara mana sih?
Apa dia udah balik ke rumah?
Di mana sih?
Kamu simpan foto-fotonya Putri.
Dan sekarang kalian berduaan.
Sahabat itu harusnya saling terbuka, Put.
Gue kecewa sama lo.
Clara salah paham sama gue, Dewa.
Maksud lu salah paham apaan?
Clara pikir kalau misalkan gue itu ada apa-apa sama Raja.
Dan gue pengen jelasin semuanya ke Clara.
Terus dia langsung main pergi gitu aja.
Gue sampai cari dia ke rumah tapi.
Tapi dia gak ada di rumah.
Sekarang gue panik banget ya, ada di mana ya?
Yaudah, yaudah, yaudah.
Lo tenang aja ya.
Gue sama Satria yang bakal nyari Clara.
Ya. Jangan sedih lagi ya, Put.
Tripod.
Siapa yang harus gue percaya?
Raja atau putri.
Gue yakin pasti ada yang disembunyiin Putri sama Raja.
Kenapa mereka bisa punya rahasia?
Aduh, maaf ya gue telat.
Lo udah pesen ya?
Gue udah. Eh, pesen nih.
Mbak, pesan green tea satu ya?
Itu bukannya pacarnya Raja?
Ngapain dia duduk sendirian di situ?
Emangnya si Raja Angkuh itu ke mana?
Bentar ya, Mbak.
Ngapain lo duduk di meja gue?
Lo gak sopan tau gak?
Mbak, yang gak sopan itu Raja.